Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan wilayah ibu kota dapat dikategorikan dalam zona aman jika tingkat kasus positif COVID-19 di bawah 5%.
Saat ini kasus positif di DKI Jakarta masih di angka 13%.
Meski begitu, Anies mengatakan angka tersebut menunjukkan tren penurunan.
Sebelumnya pada 16 April lalu, tingkat kasus positif COVID-19 sempat menyentuh angka 45%.
Meski menunjukkan tren penurunan, Anies meminta masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan agar positivity rate di bawah 5% segera tercapai. Belum diangkat juga ya? Apa langkah ke depannya? Mari kita masyarakat, kita semua, pemerintah, masyarakat, teruskan apa yang sudah kita kerjakan selama satu bulan ini. Karena selama satu bulan ini, kita sama-sama meningkatkan keseriusan dalam protokol kesehatan.
Jadi itu dijaga, maskernya, jaraknya, mobilitasnya, itu harus diteruskan.
Jadi bagi yang belum vaksin, datangi tempat vaksinasi, ada lebih dari 300 lokasi di seluruh Jakarta, dengan mudah mendapatkan itu.
Sementara itu, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 4 dilanjutkan mulai 3 Agustus hingga 9 Agustus mendatang.
Gubernur DKI Jakarta menyampaikan terjadi penurunan keterisian tempat tidur isolasi.
Menjadi 56% dan ruang ICU 79%.
Dari semula 94 hingga 95%.
Selain itu, jumlah tes usap berbasis polymerase chain reaction atau PCR selama sepekan terakhir mencapai 148.351 tes.
Atau 15 kali lebih banyak dari syarat Badan Kesehatan Dunia atau WHO minimal 10.645 dalam satu pekan.